Setelah beberapa pejabat negara turun tangan.
Kini giliran Presiden Joko Widodo mengambil sikap terkait polemik Freeport.
Yang tidak mau mengubah status operasi dari kontrak karya atau KK.
Menjadi izin usaha pertambangan khusus ataupun IUPK.
Jokowi menegaskan apabila PT Freeport Indonesia sulit untuk diajak berunding.
Dan bekerja sama dengan pemerintah, ia akan mengambil solusi.
Ini kan masih menteri, masih berproses berunding dengan Freeport.
Intinya itu aja. Intinya itu aja intinya.
Kalau memang sulit diajak musyawarah dan sulit diajak untuk berunding, saya akan bersikap.
Tapi sekarang ini biar menteri dulu.
Sekarang ini biar menteri dulu menurut Pak Presiden.
Bagaimana dengan wakil presiden?
Kita lihat, sementara Wakil Presiden Jusuf Kalla menyatakan.
Persoalan yang menimpa Freeport akan selesai.
Selama PT Freeport Indonesia mengikuti aturan yang berlaku.
Dan perpanjangannya, perpajaknya sudah jelas, Indonesia siap selama dihubungkan dengan smelter. Ya. Ya, smelter kalau itu sudah oke. Jadi tinggal soal pajak dan soal apa namanya investasi. Dan itu.
eh apa lagi kebestan
Oke.
Tidak akan ada RW itu.